Silakan masuk Mas Kelmi, kita tepuk tangan.
Silakan Mas Kelmi.
Jadi ini karyawan figuran agensinya siapa?
Mas Kenny lagi sibuk mengerjakan apa untuk CNN Indonesia?
Ini lagi soal Pak Sutiyoso dilantik jadi.
Biasanya. Lebih panjang mestinya.
Emang udah ngefans banget sama Neonomora dari dulu?
Awal kemarin sih niat.
Baru lihat aja lo iklannya. Iya, ini bisa mimisan.
Tapi menyenangkan ya.
Cuman penasaran baunya kok nggak nyampe. Padahal.
Wangi padahal, men.
Waktu itu liput ikut gue liputan.
Nah, mau kirim-kirim salam buat siapa nih?
Katanya mau kirim-kirim salam.
Salam buat teman-teman di Lamongan.
Emang ada internet? Lamongan tuh.
Surabaya bukan sih, Mas? Sebelahnya. Nah,
Sebelahnya kan. Pokoknya yang mengekspor pecel lele. Ada soto itu kan, Iya. Nah, itu.
Salam buat orang Lamongan.
Sama temen-temen di Unair.
Ya. Buat keluarga Mas Helmi.
Mas Helmi udah terima THR.
Silakan diminta transfer ya sekarang.
Jadi karyawan figuran di mana lagi?
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi